Informasi pertama kita awali dari Surabaya, Alfian.
Ini ada seorang gadis berusia 26 tahun berhasil meraih gelar doktor di Universitas Airlangga Surabaya.
Dengan IPK yang sempurna nih, 4,0.
Jadi di manakah Anda pada saat usia 26 tahun?
Ternyata gadis ini sudah menjadi dokter ya.
Dan desertasinya ini adalah tentang tuberkulosis.
Di mana ia menceritakan bahwa Indonesia ini menjadi negara ketiga terbesar sebagai penderita tuberkulosis.
Nastiti Intan Permatasari yang berusia 26 tahun meraih predikat lulusan S3 terbaik.
Dengan IPK 4,0 dalam program studi ilmu kedokteran.
Gadis kelahiran kota Bermadiun, Jawa Timur ini hanya butuh waktu 8 tahun.
Untuk menyelesaikan studi S1, S2, dan S3 di Universitas Airlangga, Surabaya.
Nastiti melanjutkan program S2 dan S3 melalui jalur beasiswa pendidikan magister.
Menuju doktor untuk sarjana unggul yang diberikan Kemenristek Dikti.
Ia menyelesaikan S3 dengan disertasi penelitian tentang penyakit tuberkulosis.
Alasannya, jumlah pengidap penyakit yang satu ini menempati urutan ketiga terbanyak di dunia.
Rektor UNAIR mengaku bangga memiliki mahasiswa yang lulus.
Dengan nilai sempurna.
Menurut dia, mendapat nilai terbaik sangatlah sulit.
Prestasi akademis sempurna Nastiti diharapkan bisa menjadi inspirasi bagi mahasiswa lain di Indonesia.
Pada masa mendatang.
Mengaku ingin mengabdi pada almamaternya sebagai dosen.